Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera untuk kita semua. Kita semua dengan informasi publik tentang hal yang berkaitan dengan terkait dengan warahmatullahi.
Dengan Ibu kita. Dan dalam konteks ini kami sangat appreciate, berterima kasih. Memberikan kesempatan kepada kami untuk menjelaskan apa sih sebenarnya penyebab positif COVID ini. Sudah kita jelaskan bahwa ada sekitar 30 pertanyaan. Saya sebelumnya mengucapkan terima kasih untuk Polres Banten, Serang Banten Kota, karena sudah menerima dan melayani saya dengan baik hari ini.
Saya sebagai warga negara Indonesia juga.
Saya pengen tahu apa sih laporan yang disanggahkan ke saya.
Sampai akhirnya terjadi seperti ini dari terlapor ya namanya, pelapor Dito Mahendra gitu. Dan akhirnya saya pelapornya Dito Mahendra dan
Saya tahu. Berterima kasih kepada Ibu Nikita. Waktu kepada Ibu Nikita juga, karena saya juga ingin menyampaikan memberikan kesempatan kepada kami.
Untuk menjelaskan apa sih sebenarnya.
Yang ada di postingan-postingan itu.